Gak usah dibahas lagi.
Om kamu membatalkan operasinya Nino.
Dan dia juga nyuruh Dokter Edward Kong.
Untuk menghapus nama Nino.
Gak mungkin melakukan itu.
Saya yakin sama suami saya.
Om Irfan nggak mungkin ngelakuin itu.
Apa yang Mama bilang ini sebenarnya.
Mama sama papa ke sini.
Mau minta tolong ya sama kamu.
Maaf, Ma, tapi ini nggak ada urusannya sama aku sih. Andin, Oma.
Merubah keputusan untuk membantu Nino lagi. Maaf ya, Pak, Ma. Tapi seharusnya Papa dan Mama sendiri aja yang ngomong sama Mirvan.
Pak Irfan itu membatalkan operasinya Nino.
Karena dia marah sama Nino.
Dia marah karena dulu Nino.
Membiarkan kamu masuk ke penjara.
Iya, Mama ngerti sih.
Mungkin kalau Pak Irfan tahu masalah ini.
Mungkin dia bisa berubah pikiran kan?
Apa dia tega kalau
Papanya Rena itu buta.
Apa papa cucunya itu buta seterusnya?
mama cukup agak jago

tidak niti tau sudah kaya ya lho
Ya.
Masalah kami.
Ini sudah cukup banyak.
nah aku satuably pengen penebel
Andin.
Dan saya rasa pembicaraan kita juga udah selesai kok, Tante.
Tanpa mengurangi rasa hormat saya kepada tante dan om.
Sudah, Ma, kita pulang, Ma.
Saya minta maaf kalau sudah membuat kalian tidak nyaman hari ini.
Ren, udah pulang.
Ren, gimana cincinnya udah dikasih ke Mbak Catherine?
Terus gimana tanggapannya?
Oh ya, alhamdulillah, Mama seneng banget dengernya.
Semoga lancar, Ren, sampai pelaminan nanti.
Ren, kita duduk dulu yuk. Mama pengen bicara sesuatu sama kamu.
Bicara apa, Ma?
Kita duduk dulu yuk.
Ren, Mama senang sekali. Sekarang ini kamu sudah menemukan cinta sejati kamu.
Mama ingin kamu punya pasangan, menikah.
Itu semata-mata bukan karena mama itu pengen punya menantu.
Pengen menimang cucu.
Tapi pengen sekali ngeliat kamu itu bahagia hidupnya, Ren.
Ren, sekarang ini kan sudah ada Mbak Catherine.
Itu artinya kamu sudah melepaskan masa lalu kamu, kan?
Aku udah mulai bisa menjalin hubungan sama Catherine.
Jadi artinya Bella itu cuma masa lalu aku, Ma.
Dan sekarang tujuan aku adalah masa depan untuk bahagia sama Catherine.
Melihat Randy begitu bahagia, rasanya saya nggak perlu cerita soal Pak Irfan sama dia.
Supaya dia itu fokus sama masa sekarang dan masa depannya.
Bukan porsi kamu buat mikirin itu.
Bukan tugas kamu juga.
Mending sekarang kamu pikirin diri kamu sendiri.
Balon biru sama Rena.
Udah. Gak usah mikirin orang lain.
Boleh kan aku mikirin kamu?
Ya walaupun kadang-kadang buat aku pusing sih.
Mau mikirin siapa?
Nggak ada.
Gak usah dibahas lagi.
Sampai jumpa.